Jonathan Latumahina, ayah dari Cristalino David Ozora, membagikan kondisi terkini anaknya setelah dianiaya.
Melalui akun Twitternya, Jonathan mengatakan David kini tengah memasuki fase pemulihan emosional.
Kesadaran David lambat laun meningkat, lebih sering membuka mata tapi belum menyadari dengan siapa dia berkontak.
Sebelumnya, David menjadi korban kekerasan oleh Mario Dandy Satrio, anak pejabat Ditjen Pajak Kemenkeu Rafael Alun Trisambodo pada 20 Maret.
Hingga tak sadarkan diri.